Juli dan minus 0,05 pada Agustus dan September 2020. Menurut Sekretaris Eksekutif 1 KPC PEN, Raden Pardede, terjadinya kontraksi investasi dan konsumsi menyebabkan turunnya daya beli masyarakat.
Untuk itu pemerintah melalui Komite Penanganan COVID dan Pemulihan Ekonomi Nasional menargetkan pemulihan ekonomi Indonesia dengan cara pemulihan daya beli masyarakat melalui bantuan sosial, dukungan UMKM, bahkan padat karya yang akan digenjot mulai awal tahun depan.
Hingga Desember 2020 setidaknya
Triliun anggaran ditambah APBN kementerian lembaga digelontorkan untuk pemulihan ekonomi nasional.
Lalu pada Januari hingga Juni 2021 sebanyak 365 triliun anggaran ditambah APBN kementerian lembaga dikerahkan sebagai upaya pemulihan ekonomi nasional.
Kita harus jujur menyatakan itu.
Sama seperti tadi yang kita lihat, pertumbuhan kita belum akan kembali ke posisi.
Di tahun 2019 dalam waktu dekat ini.
Tetapi yang dilakukan adalah bagaimana kita supaya menahan.
Jangan sampai terjadi penurunan lebih dalam.
Itu dulu yang pertama. Jadi menahan dulu.
Ini yang kami selalu sebutkan bertarung kita.
Di tengah kondisi seperti sekarang ini tentu membutuhkan kebijakan strategis pemerintah.
Dan kesadaran kolektif masyarakat untuk menghadapi pandemi COVID-19.
Selain untuk selalu mengingat pesan ibu juga terus menerapkan protokol kesehatan 3M.
Yaitu mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak.
Karena kesehatan pulih, ekonomi bangkit.
Rio Abadi, CNN Indonesia, Jakarta.